Sementara itu di Purworejo, Jawa Tengah ada sosok inspiratif lain bernama Asrofi.
Kakek berusia 66 tahun ini adalah penyandang tunanetra yang sehari-hari bekerja sebagai pemanjat pohon kelapa.
Kendati memiliki keterbatasan penglihatan, Asrofi mampu membedakan mana butir buah kelapa yang tua atau muda.
Sesudah dipetik, buah kelapa itu ia jatuhkan.
Kali ini bahkan kakek Asrofi mampu memanjat pohon kelapa dan 68 butir kelapa berhasil ia petik.
Dari sebuah pohon kelapa yang berhasil dipanjat, Asrofi mampu menerima upah sekitar Rp50.000.
Urusan memanjat pohon kelapa sendiri sudah Asrofi lakukan sejak masih muda.
Walau memiliki keterbatasan fisik, Asrofi tidak menyerah walau harus bekerja keras dan penuh resiko.
Dalam sehari Asrofi mampu memanjat sebanyak 10 buah pohon kelapa.
Apabila tidak ada yang memintanya memetik kelapa, Asrofi membuat kursi bambu di rumahnya dan alat musik tradisional gambang.
Tim Liputan CNN Indonesia.